Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Aliran air kali banjir Kanal Timur Marunda, Jakarta Utara dipenuhi lautan busa tebal.
Busa-busa limbah ini menimbulkan bau yang tidak sedap hingga meresahkan warga.
Ya, kemudian juga Wakil Gubernur DKI Jakarta ini menduga-duga bahwa busa tersebut berasal dari limbah usaha rumahan.
Yang dijalankan oleh warga. Kondisi ini cukup mengkhawatirkan mengingat kawasan Kanal Banjir Timur.
Akan menjadi salah satu arena pertandingan dalam Asian Games 2018 Agustus mendatang.
Beginilah kondisi aliran Kali Kanal Banjir Timur Marunda yang masih diselimuti busa limbah layaknya salju.
Selain bau menyengat, busa juga berterbangan jika tertiup angin kencang.
Busa juga meninggalkan noda dan berbekas saat terkena pakaian.
Busa ini juga menyebabkan gatal dan lengket jika terkena kulit.
Menurut petugas pintu air Marunda 03, busa limbah bertambah banyak lantaran turunnya hujan pada Minggu malam.
Senin sore, Suku Dinas Lingkungan Hidup Jakarta Utara kembali mengumpulkan sampel kandungan air di kawasan ini.
Dari hasil pengambilan sampel sebelumnya pada hari Jumat menunjukkan terdapat tiga kandungan kimia yang cukup menonjol.
Yaitu BOD, nitrat, dan klorin.
Hasil sementara menunjukkan kondisi air masih dalam taraf aman.
Suku dinas masih terus akan meneliti lebih lanjut untuk memastikan berbahaya atau tidaknya pencemaran air ini.
Bukan hanya di Kanal Banjir Timur, busa limbah juga memenuhi Kali Ancol Pademangan, Jakarta Utara.
Senin siang, Kali Ancol terlihat masih diselimuti busa limbah.
Busa ini muncul setiap petugas pompa air memompa air Kali Ancol ke muara.
Petugas berharap Dinas Kebersihan Lingkungan Hidup segera memastikan kandungan busa ini.
Menurut Wakil Gubernur DKI Jakarta, hamparan busa disebabkan oleh aktivitas usaha rumahan yang dijalankan warga.
Coba mendapatkan laporan yang komprehensif.
Pertama, diduga itu berdasarkan dari limbah rumah tangga dan kandungan deterjen yang tinggi.
Tapi ada beberapa teman-teman menduga memang sekarang di wilayah rumah tangga.
Juga ada home industry seperti laundry, seperti cuci mobil, dan itu limbahnya tidak dikelola dulu.
Untuk mengurangi busa limbah, Pemprov DKI akan melakukan komunikasi dengan para pengusaha usaha kecil menengah.
Untuk membicarakan sistem pengolahan limbah.
Upaya ini akan dilakukan secepatnya, mengingat Kanal Banjir Timur akan digunakan sebagai arena pertandingan sejumlah cabang olahraga.
pada Asian Games Agustus mendatang.